Ya, baru saja keluar sore hari ini informasinya bahwa pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengurangi kebijakan rem darurat secara bertahap.
Mulai Senin 12 Oktober alias besok, pembatasan sosial berskala besar masa transisi dengan ketentuan baru.
Keputusan ini diumumkan lewat keterangan tertulis di situs Pemprov DKI Minggu siang. Pemprov DKI menyatakan rem darurat secara bertahap mulai dikurangi karena adanya perlambatan kenaikan kasus positif dan kasus aktif COVID-19 selama satu bulan pemberlakuan PSBB yang
Diperketat. Dalam keterangannya, PSBB transisi akan diberlakukan mulai 12 Oktober hingga 25 Oktober 2020. 53, 77% Sebelumnya, lonjakan kasus COVID-19 pada awal bulan September membuat Pemprov DKI
Ingin tunjukkan grafiknya. Menarik rem darurat dan memberlakukan PSBB yang diperketat selama 2 pekan, yakni 13 sampai 27 September 2020. Di sini
PSBB kemudian diperpanjang hingga 11 Oktober 2020. Ini adalah jumlah orang yang dirawat di tempat isolasi kita.